Informasi selanjutnya, saudara, tak terima diberikan surat teguran soal lapaknya yang menyalahi aturan.
Ini ada seorang perempuan di Makassar, Sulawesi Selatan, menampar polisi yang mencoba menenangkannya.
Perempuan ini mengamuk dan langsung menampar wajah Aipda Edwin yang bertugas sebagai Binmas yang berusaha menenangkannya.
Peristiwa itu terjadi di Jalan Sabutung Buntu, Ujung Tanah, Makassar, Sulawesi Selatan.
Jadi menurut polisi, mereka ini mencoba menenangkan.
Pelaku saat pihak Kelurahan Ujung Tanah memberikan surat teguran ke pihak pemilik lapak yang dianggap melanggar aturan karena menempel di pagar tembok milik PT Pertamina.
Namun yang bersangkutan malah tidak terima dan melakukan aksi kekerasan.
Akibatnya, pelaku langsung dibawa ke Mapolres Pelabuhan Makassar untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Dan ibu-ibu yang viral tersebut sempat merobek surat pemberitahuan tersebut.
Sehingga sebagai aparat kepolisian, Aipda Edwin selaku Babin Kamtibmas di wilayah Kecamatan Ujung Tanah menghalangi ibu kenapa melakukan hal tersebut.
Tetapi ibu itu tersulut emosi sehingga menampar bagian wajah Aipda Edwin dan memukul bagian perut Aipda Edwin.